Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono menjelaskan hubungannya yang renggang dengan Presiden kelima Megawati Soekarno Putri.
Menurut SBY, meskipun saat ini hubungan keduanya belum cair, ia meyakini suatu saat mereka akan bertemu dalam suasana yang lebih baik.
SBY juga menyatakan keduanya memiliki kesamaan ideologi dan kerangka kehidupan bernegara.
Selain itu, SBY mengatakan Megawati tidak pernah mengganggunya dan keduanya sama-sama menjaga nilai moral dan etika.
Berikut ini cuplikan wawancaranya dalam spesial interview Kamis malam. Kami tidak saling mengganggu. Ibu Mega tidak pernah mengganggu Demokrat.
Begitu, tidak mengganggu PDI Perjuangan. Waktu menjadi presiden sampai sekarang, saya menghormati Ibu Mega dengan keluarganya. Nah, itu modal yang penting menurut saya, karena saya melihat itu dari bagaimana Ibu Megawati yang saya katakan tidak pernah, apa istilahnya ya mengganggu, dan bahasa rakyatnya Ibu Megawati tidak jahat.
Saya juga tentu tidak mungkin jahat kepada Ibu Megawati dan kepada siapa pun.
Menurut saya modal ini. Kesamaan ideologi, kesamaan tentang kerangka bernegara, sama-sama kita berbeda memang, belum cair hubungan kami.
Tapi kita menjaga nilai-nilai moral dan etika.